Gue sih ke sini karena janjian sama Yasmin.
Terus nggak sengaja ketemu sama Roman, ya kan, Man?
Iya, ya, benar tuh.
Ntar lo janjian sama Yasmin. Yasminnya mana?
Yasmin nih masih di jalan. Ya biasalah jam.
Jam segini kan.
Jam segini kan jalanan lagi lucu-lucunya. Lagi macet maksudnya.
Tapi beberapa hari.
Nah, ini gak mungkin.
Nak Samuel, terima kasih ya udah mau anterin tante sama Karin ke sini.
Sama sampaiin makasih ya sama Darren sama Carlo.
Tadi gara-gara kita berdua.
Mereka jadi turun di tengah jalan deh gara-gara mobilnya nggak muat.
Ya kalau Carlo sama Darren sih emang mereka ada urusan juga, jadi mereka mau balik.
Nah, Samuel jangan pulang dulu ya. Tante mau bikinin minum.
Tunggu dulu di sini ya.
Gak usah tante, ngerepotin.
Sekali-sekali gak apa-apa kok, gak repot. Bentar ya.
Lo tenang aja.
Dari masalah hari ini.
Gue yakin kok gue bisa ngatasin masalah bokap gue sendiri.
Ya udahlah pokoknya.
Lo langsung balik aja ya.
Cuman gue gak mau aja.
Ada orang yang salah paham gara-gara lo sering ketemu sama gue.
Teman kosannya Roman kan?
Bilangin sama dia.
Gak ada perasaan apa pun.
Yang ku tahu, aku cinta.
Tapi kau anggap teman saja.
Yang kurasa ada getar jiwa.
Tapi kenapa kau tak merasa?
Haruskah aku teriakan rasa?
Aku harus memendam selamanya.
Gue sih ke sini karena janjian sama Yasmin.
Terus nggak sengaja ketemu sama Roman, ya kan, Man?
Ntar lo janjian sama Yasmin?
Yasminnya masih di jalan.
Ya biasalah jam.
Jam segini kan.
Jam segini kan jalanan lagi lucu-lucunya.
Lagi macet maksudnya.
Tapi beberapa hari kemarin berdua kalian ke GOR kah?
Maksudnya? Kok gitu sih? Bukannya emang kalian ada di sana ya? Iya, makanya kita orang tanya toh.
Kalian berdua ada kah tidak di sana?
Iya, nggak mungkin lah.
Bener nggak mungkin, udah gue bilang lu salah lihat.
Saya juga tidak yakin.
Iya, ngapain juga gue ke sana coba.
Jadi deh kalau gitu gue mau nelpon Yasmin dulu ya. Yaudah, ntar.
Kalau misalnya Yasmin udah sampai.
Ajak join aja bareng kita.
Mau ke mana pacar gue?
USG aku itu ketinggalan di rumah Mas Gunawan.
Jangan-jangan dia udah lihat lagi.
Kalau aku nggak angkat.
Dia nanti nekat lagi.
Kok WhatsApp aku nggak dibales-bales sih?
Oh, jadi gitu.
Ada barang penting yang ketinggalan di rumahku.
Aku gak ngerti maksud kamu.
Barang apa yang ketinggalan?
Jadi menurut kamu
Barang yang ketinggalan ini nggak penting.
Ya udah gak apa-apa.
Mungkin.
Buat suami kamu penting kali ya.
Jadi bagusnya besok aku antar aja.
Ke kantor suami kamu.
Kan menurut kamu barang ini.
Nggak penting. Kok kamu jadi panik gitu?
Kamu udah tahu ya?
Apa barang yang udah ketinggalan ini?
Kalau kamu mau ngambil barang yang udah.
Ambil di rumah aku.
Paling lambat besok.
Atau aku sendiri.
Yang akan nganterin hasil.
Ke kantor suami kamu.
Padahal gue lagi.
Dan sekarang terpaksa dia pulang sendiri.
Daripada di sana kayak.
Ntar Darren sama Carlo.
Tapi apa mereka.
Lo di mana? Gue lagi di jalan.
Nyari taksi mau pulang.
Soalnya lagi ada.
Iya, nyantai aja, gue ngerti kok.
Itu baru pacar gue.
Lu jangan lupa berdoa juga ya.
Semoga nanti tim sekolah kita.
Bisa juara di turnamen volley nanti.
Dan setelah itu.
Kita bisa terus terang sama bokap lo.
Dan juga teman-teman kita.
Tentang hubungan kita.
Man, lo tenang aja, gue pasti doain.
Gue yang terbaik dan semoga aja.
Apa yang kita rencanakan itu yang terbaik.
Yaudah gue pulang ya.
Yaudah, lu hati-hati pulangnya ya.
Begitu lo naik taksi.
Catat nama supirnya siapa.
Terus juga plat nomornya berapa.
Sama nomor taksinya berapa, lo kirim ke gue ya.
Udah deh, Man, gak usah berlebihan, kenapa sih?
Terserah lo mau bilang gue apa, gue gak peduli.
Yang penting lo selamat.
Iya. Yaudah gue pulang ya.
Dah, Roman Arbani.
Dadah, Wulandari.